Ya, Ramadan adalah bulan yang sangat dinantikan oleh umat Islam di seluruh dunia.
Dan di bulan ini umat muslim sedunia menjalankan ibadah puasa wajib.
Ya, di sejumlah negara awal mulai Ramadan berbeda karena mengikuti letak geografisnya.
Lebih dari 1,5 miliar umat Islam di seluruh dunia.
Akan menyambut bulan suci Ramadan pada hari Senin, 6 Juni 2016.
Mahkamah Agung atau Majelis Al-Qadha Al-A'la Kerajaan Arab Saudi.
Mengumumkan bahwa hari pertama bulan suci Ramadan 1437 Hijriah jatuh pada 6 Juni 2016.
Negara di kawasan Timur Tengah ini merupakan negara Islam terbesar di dunia.
Yang menjadi lokasi utama riwayat terbentuknya agama Islam.
Di Amerika Serikat, umat Islam merupakan minoritas dengan angka. Miss a lot of the nuances and a lot of the minutia that.
Jumlah penduduk Muslim di Amerika Serikat diperkirakan mencapai 3 juta jiwa.
Di tahun ini, bulan Ramadan bertepatan dengan musim panas.
Kondisi ini membuat waktu berpuasa lebih panjang, 16 jam.
Di Inggris, jumlah warga Muslim mencapai sekitar 3,1 juta orang.
Atau sekitar 5,4% dari populasi penduduk Inggris dan Wales.
Jumlah ini terus meningkat dalam satu dekade terakhir.
Menurut data Badan Statistik Nasional Inggris,
Peningkatan populasi umat Muslim di Inggris terjadi seiring gelombang pengungsi.
Dari negara Islam yang dilanda konflik.
Selain Inggris dan Amerika Serikat,
Ada 178 negara yang juga memulai satu Ramadan 1437 Hijriah pada 6 Juni 2016.
Hanya beberapa negara di Kepulauan Oceania dan Asia Timur.
Yang memiliki perbedaan penentuan awal Ramadan.
Dari laman mekahkalender.org disebut,
Umat Islam yang tinggal di wilayah timur Tiongkok, Mongolia, hingga Rusia bagian tengah dan timur.
Baru akan berpuasa Ramadan mulai 7 Juni 2016.
Selamat menjalankan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankannya.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.